Mahkamah Agung memotong hukuman mantan Menteri Kelautan dan Perikanan Edhy Prabowo menjadi 5 tahun penjara dari awalnya 9 tahun.
Alasannya, pelaku korupsi ini memiliki kinerja baik saat masih menjabat sebagai menteri.
Kinerja baik itu diperlihatkan Edi saat menerbitkan peraturan menteri yang mengizinkan kembali ekspor benih-benih lobster atau yang dikenal benur.
Jubir Mahkamah Agung Andi Samsan Ngaro kepada cnnindonesia.com mengatakan pertimbangan itu menjadi alasan bagi MA mengurangi hukuman Edi menjadi 5 tahun penjara.
Atau lebih ringan dari putusan sebelumnya dari Pengadilan Tinggi DKI Jakarta 9 tahun penjara.
Ma juga mengurangi hukuman pencabutan hak politik Edi selama 2 tahun.
Vonis ini lebih ringan daripada putusan sebelumnya yang menghukum pencabutan hak politik selama 3 tahun.